Isu mengenai rencana Pertamina menghapus BBM jenis Pertalite pada tahun 2024 dibantah Erick Thohir.
Menteri BUMN itu menegaskan tidak ada penghapusan Pertalite di SPBU milik Pertamina.
Hal ini diungkapkan Erick Thohir di Gedung Galeri Koperasi dan UMKM Serpong, Tangerang Selatan, Kamis siang.
Meski menegaskan tidak ada penghapusan Pertalite, Erick meminta penggunaan BBM atau bensin bersubsidi.
Bisa tepat sasaran untuk kelompok masyarakat berpenghasilan menengah.
Selain itu, Erick meminta masyarakat pengguna bahan bakar fosil untuk ikut membantu menekan polusi udara.
Dengan memanfaatkan sumber energi dari bioetanol.
Erick menambahkan stok bahan bakar minyak jenis Pertalite di Indonesia masih terbilang aman hingga tahun depan.
Tidak pernah ada statement ya Pertalite dihapuskan, tidak pernah ada loh. Tetapi efisiensi penggunaan Pertalite harus terjadi. Jangan orang mampu beli bensin subsidi, itu nggak boleh.